Curiga pada tas yang diduga berisi bom, seorang pedagang sate di Jalan Asogiri, Kecamatan Bogor Utara, Kota Bogor malah menemukan bayi laki-laki.
Bayi berkelamin laki-laki itu kondisinya sehat dengan tali pusar sudah terpotong rapi.
Sebelumnya warga sempat panik usai melihat pengendara motor meletakkan tas misterius di atas kap mobil pada Rabu malam.
Warga di Kampung Tenggung, Jalan Asogiri, Kecamatan Bogor Utara, Kota Bogor, geger karena pedagang sate menemukan tas besar misterius.
Setelah dicek, ternyata tas itu berisi bayi laki-laki seberat 3,2 kg.
Diduga bayi ini lahir dengan bantuan tenaga medis karena tali pusatnya sudah terpotong rapi lengkap dengan penjepit.
Bayi ini berjenis kelamin laki-laki dengan berat badan 3.200 gram.
Dengan panjang badannya 49 cm.
Dalam keadaan semua yang dari pemeriksaan bidan semalam bagus, baik, alhamdulillah sehat.
Diperkirakan ya dalam hitungan hari lah ya.
Dalam hitungan hari, saya belum bisa memastikan apakah sehari, 2 hari, 3 hari.
Bayi dalam tas itu diletakkan oleh pengendara sepeda motor di atas kap mobil pengunjung warung pada Rabu dini hari.
Pak ya, ada orang naruh tas di atas mobil yang makan sate itu di Honda Civic.
Disamperin, ternyata ada tas, Pak.
Tas itu saya diraba agak berat, Pak, gitu loh.
Kata yang punya mobil, angkat, angkat, bom, bom gitu, bom Pak gitu.
Ternyata dipindah sama saya, Pak. Dipindah itu langsung diseleting, dibuka sama saya itu bergerak, Pak.
Ternyata bayi benar, Pak.
Bayi itu terlungkup pakai sorban, sorban merah. Ada.
Ada sarung dua Pak, masih baru, tas juga baru gitu Pak ya.
Langsung yang punya mobil itu tangkas dibawa ke puskesmas seketika itu, Pak. Gitu.
Hingga kini, kasus pembuangan bayi ini masih ditelusuri oleh petugas Polsek Bogor Utara.
Sementara sang bayi malang saat ini dirawat oleh penemunya.